Kakek Cangkul dan Nenek Gayung.
Kami terpaksa menakuti juga warga supaya Dahlia.
Kalau hantu nenek gayung.
Dan kakek Cangkul benar-benar ada.
Kami menunggu.
Kesempatan memergoki dah.
Yang akan mengeruk.
Semua kekayaan kami saat Sonny lengah. Kami nggak menyangka.
Dahlia ternyata lebih licik dan pintar daripada kami.
Rafa, kita balik aja yuk.
Kak Adam, aku masih penasaran.
Tapi aku takut.
Kan aku juga takut.
Dasar menantu jahat.
Tidak bisa diuntung.
Jadi selama ini tuh kalian pura-pura mati ya?
Jadi selama ini kalian belum mati?
Karena saya ingin membongkar kejahatan.
Kamu mau merampas.
Jadi kalian berani-beraninya.
Mau menggagalkan usaha aku.
Kalau kalian berdua pikir kalian bisa.
Muncul di hadapan anak kalian Sony.
Dan membongkar semua aksi kejahatanku.
Karena sekarang ini.
Semua orang sedang ada di pengajian.
Jadi nggak bakal ada satupun orang.
Yang jadi saksi atas semua aksi jahatku ini.
Tuhan tidak tidur.
Tuhan tahu semua perbuatan kamu, Dahlia.
Toh pada akhirnya kalian akan mati.
Kalian yang sudah dipersiapkan buat kalian.
Itu akan terisi jasad kalian.

Kan apa aku bilang dia pasti lama.
Cewek aja gak selama dia.
Ih, kalau lama sih nggak apa-apa.
Gimana kalau mereka
Dicangkir sama kaki cangkul.
Atau enggak ini gayung.
Justru neganya sama kakek cangkul yang ketangkep sekarang.
Sama kaki cangkul.
Kalian berdua akan dikuburkan di sini.
Di kuburan yang sudah tertuliskan nama kalian.
Dahlia, bertobatlah kamu.
Karena kejahatanmu sudah diketahui semua orang.
Tuhan tidak akan pernah tidur.
Diem kamu ya.
Kamu jangan berkhotbah di sini.
Kami tahu Dahlia menyabotase mobil kami.
Karena itulah kami memutuskan untuk membuat rencana hantu kakek cangkul dan nenek gayung.
Tapi nyaris saja percobaan samaran kami sebagai hantu diketahui oleh Rafa dan Adam.
Yang waktu itu datang ke pesta ulang tahun emas perkawinan kami.
Takut banget sih, Dam. Itu kan cuma patung.
Coba aku pegang.
Hampir aja ketahuan, Nenek.
Kami pura-pura mati dalam kecelakaan.
Lalu menjadi kakek cangkul dan nenek gayung.
Kami terpaksa.
Menakuti juga warga.
Supaya Dahlia percaya kalau hantu nenek gayung dan kakek cangkul benar-benar ada.
Kami menunggu kesempatan memergoki Dahlia.
Yang akan mengeruk semua kekayaan kami saat Sony lengah.
Kami nggak menyangka kalau Dahlia ternyata lebih licik dan pintar daripada kami.
Hampir saja kami berdua celaka.
Pak, Bu, Sony senang. Ternyata Bapak dan Ibu masih hidup.
Bapak minta maaf.
Karena Bapak telah membuat kegaduhan di sini.
Ini dikarenakan Bapak sayang dengan Sony.
Karena Sony itu terlalu lemah.
Dan mudah dikontrol oleh Dahlia.
Iya betul, Nak.
Sekarang Sony udah nggak lama lagi, Pak.
Gitu dong, Pak Sony.
Kayak Pak Rete aja.
Nah, jadi ke aing.
Pak Rete kan lembek.
Sekarang juga kita pisah.
Dan aku mohon.
Kamu pergi dari rumahku.
Diusir siapa yang jadi gembel.
Ke rumah saya aja.
Si Parmi ini Mas Soniknya.
Saya akan bertanggung jawab atas kerusakan orang-orang di kampung sini.
Yang diakibatkan oleh saya.
Terima kasih, Kek.
Makasih ya anak-anak.
Kalian sudah menjadi pahlawan yang menyelamatkan kami.
Emang anak-anak kita hebat ya Pak Rete ya.
Saya juga tuh Bella.
Loh, kok belum pada dimakan sih?
Ayo dimakan dulu.
Ini tante masakin spesial loh buat kalian.
Boleh langsung dimakan? Jangan makan banyak-banyak dong, ntar sakit perut loh. Boleh.
Ini pasti kakek Imran sama nenek Ida kan?
Jangan bercanda dong.
Kalau kakek sama nenek di situ.
Kalau yang ini.